Di Jakarta terdapat sejumlah tempat yang menjual pernak-pernik Imlek.
Seperti di salah satu pasar di wilayah Jakarta Barat.
Mulai dari lampion, angpau, koin, kembang api, lilin, hingga pohon mewah.
Menurut salah satu penjual, Nur, tahun ini terbilang lebih ramai dibandingkan tahun lalu.
Bahkan saat jelang Imlek seperti ini, ia bisa menutup toko hingga jam 1 malam yang normalnya jam 9 malam.
Ia pun mengaku meski harga barang naik di masa pandemi ini, namun penjualannya masih cukup mendatangkan keuntungan.
Sekarang mah yang penting mah asal ada untung dikit udah nggak usah ditahan-tahan harga lah gitu, intinya mah diambil aja udah.
Salah satu pembeli, Elnis, mengatakan.
Ragam pilihan dengan harga terjangkau yang bisa ditawar menjadi alasan untuk berburu di pasar ini.
Alasannya di sini mungkin terlalu banyak ini ya, banyak pilihan ya.
Jadi kita jadi nggak bingung gitu.
Iya, bisa ditawar juga.
Jelang Imlek 2022, dalam sepekan terakhir banyak masyarakat yang mencari pernak-pernik Imlek.
Paling banyak diburu ini lampion dan juga angpau.
Nah, selain itu pula karena tahun ini merupakan tahun macan air.
Banyak hiasan yang diburu masyarakat dengan gambar macan mulai dari angpau hingga tempelan-tempelan untuk di pintu ataupun di dinding seperti ini. Syifa Hanifah, Nabil Haris,